Kalau logikanya sederhana kan, kebutuhan Prabowo 5 tahun pasca dilantik itu adalah apa?
Yang punya kursi di DPR itu bukan Pak Jokowi.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri yang disebut-sebut ingin ditemu.
Dan saya kira bukan hanya itu ya.
Prabowo ini tentu paham betul bahwa bagaimana sebagai seorang presiden yang terpilih di Pilpres 2024.
Sebagai satu-satunya veto player yang bisa menentukan arah dan masa depan bangsa.
Dan tak boleh ada satupun yang mengintervensi dirinya dalam keputusan politik apa pun.
Jadi bahwa Pak Prabowo akan menghormati Jokowi.
Menghormati SBY dan mantan presiden yang lain.
Tapi tak ada yang bisa menjamin siapa yang bisa mengintervensi.
Di mana keputusan politiknya hanya di tangan Prabowo.
Nah, ini yang saya kira bahwa setelah tanggal 20 Oktober.
Dan kecenderungan lame duck itu sebenarnya kecenderungan alamiah.
SBY dulu di periode kedua,
Enam bulan sebelum berakhir masa jabatan politiknya.
Orang-orang itu sudah banyak mulai meninggalkan SBY.
Dan banyak kemudian merapat ke Jokowi yang ditetapkan sebagai pemenang pilpres.
Karena banyak orang sekelilingnya pragmatis juga ya.
Ini sudah ada kelihatan matahari baru yang secara definitif menang di pemilu.
Orang lagi nggak ke Merdeka Barat, Pak.
Tapi ke rumahnya Prabowo Subianto.
Per tanggal 21 Oktober 2024.
Matahari tidak lagi terbit dari Istana Bogor.
Dan ini juga akan berlaku bagi Prabowo.